Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV yang disiarkan langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi bersama saya Adisti Larasati.
Saudara, seperti yang kita ketahui, hari ini Mahkamah Konstitusi kembali melanjutkan sidang gugatan sengketa Pilpres 2024.
Dengan mendengarkan atau mengagendakan mendengarkan keterangan ahli dan juga saksi dari pemohon satu, yakni pasangan Capres-Cawapres Anies dan juga Muhaimin.
Dan ada 7 orang ahli yang memang dihadirkan dalam sidang gugatan sengketa Pilpres ini.
Yang pertama, ahli tersebut adalah ahli ilmu pemerintahan Bambang Eka Cahya, kemudian ada ekonom senior Faisal Basri, kemudian juga ada ahli hukum administrasi.

Anda melihat ini menjadi salah satu hal yang difokuskan oleh ahli untuk meyakinkan hakim ataupun majelis hakim dalam sidang ini?
Ya, saya kira sesuai dengan isi permohonan pemohon yang dari awal sudah kita lihat deskripsinya.
Itu menyasar kepada persoalan untuk mendiskualifikasi ya 02 khususnya Gibran jadi cawapres.
Nah, oleh karena itu berusahalah mereka tim hukum ini untuk menghadirkan ya para ahli yang kira-kira bisa membantu dan meyakinkan publik termasuk juga hakim khususnya ini.
Bagaimana status legalitas keabsahan dari Gibran.
Oleh karena itu saya kira itu wajar saja.
Tetapi bagaimanapun ya, saya melihat ini masih dalam koridor-koridor hukum yang memang perlu dibuktikan.
Nah, oleh karena itu saya kira tinggal nanti bagaimana apakah hakim ini ya yakin, percaya dengan ahli-ahli atau saksi-saksi yang diajukan oleh para pemohon khususnya 01 ini.
Kalau tadi kan kita lihat kalau khususnya untuk ahli tata negara, administrasi negara begitu ya, Prof mengatakan bahwa pencalonan Gibran, diloloskannya Gibran ini bisa dikatakan bahkan.
Administrasi negara bahwa surat keputusan KPU ini dianggap tidak sah begitu ya, soal lolosnya Gibran sebagai calon wakil presiden.
Nah, kalau dari pandangan Prof. Juanda sendiri seperti apa?
Iya, saya kira memang ada debatable di sini sebenarnya.
Secara hukum tata negara memang selayaknya itu persoalan ini memang dipersoalkan di Bawaslu.
Nah, terus ketika putusan.
Bawaslu itu tidak menguntungkan 01 katakanlah, harusnya dilanjutkan menurut saya ke PT UN.
Ini yang tidak dilakukan oleh, sayang tidak dilakukan oleh kubu 01 maupun 03.
Seharusnya bisa pada saat itu langsung langkahnya ke PT UN.
Menurut saya ya, dari awal saya katakan di berbagai media pada saat itu, kenapa tidak diajukan ke PT UN.
Padahal Bawaslu kalau tidak salah sudah ya.
Tetapi kenapa tidak diteruskan ketika katakanlah Bawaslu dianggap tidak mampu memberikan kepastian hukum dalam hal ini atau keadilan.
Maka dilanjutkan ke PTUN.
Nah, saya kira itu lebih bagus sebenarnya ya dipersoalkan dari sejak awal.
Nah, oleh karena itu ya saya sebenarnya memprediksi.
Kenapa Kak tidak disampaikan ya di awal ke Bawaslu, Bawaslu ke PT UN?
Tapi terlepas dari semuanya, bukan berarti tidak boleh dipersoalkan di Mahkamah Konstitusi menurut saya.
Dalam kerangka untuk menegakkan hukum dan konstitusi.
Mahkamah Konstitusi sudah punya pengalaman putusan-putusan sebelumnya bahwa putusan Mahkamah Konstitusi dalam PHPU tidak hanya mengutak-atik soal mati soal. Antrian.
Mengawal konstitusi dan hukum ini tegak dalam rangka pelaksanaan pemilu itu sendiri.
Hanya begitu, tidak, tetapi lebih ditekan kepada persoalan penegakan hukum dan keadilan.
Nah, ketika itu memang ya hakimnya berbeda.
Nah, apakah ini yang ingin disampaikan, diingatkan oleh pihak 01 ya, bahwa ini sudah ada putusan soal kualitatif.
Yang penting adalah bagaimana keadilan substansif itu diperjuangkan.
Nah, tinggal lagi hakim ini konfigurasinya apakah menggunakan mazhab-mazhab yang progresif.
Kita berharap ada terobosan-terobosan hukum.
Demi untuk tegaknya hukum, dan ini kan persoalan yang sangat penting untuk negara kita dan rakyat kita menunggu ini.
Ya, menunggu putusan ini nanti.
Apakah hakim ini menggunakan pendekatan kuantitatif atau pendekatan kualitatif.
Oke, baik, kita akan langsung ke ruang sidang Mahkamah Konstitusi.